Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil Jumat siang meluncurkan Forum Diaspora Jabar di Gedung Sate Bandung.
Forum ini diharapkan bisa jadi platform komunikasi yang menghubungkan berbagai potensi kekuatan global untuk membangun Jawa Barat dan Indonesia.